Polda Metro Jaya resmi menerbitkan surat perintah penghentian penyidikan atau SP3.
Terhadap kasus dugaan hoax yang dilakukan oleh Aiman Wicaksono.
Karena menyebut aparat tidak netral di pemilu 2024.
Dengan didampingi tim kuasa hukum, Aiman Wicaksono keluar dari gedung.
Ditreskrimsus Polda Metro Jaya pada hari Kamis siang.
Ia menunjukkan surat perintah penghentian penyidikan atau SP3.
Yang diterbitkan oleh penyidik Subdit Siber Ditreskrimsus Polda Metro Jaya pada 27 Maret 2025.
Tim kuasa hukum Aiman akan berkoordinasi dengan penyidik.
Untuk meminta beberapa barang bukti yang sebelumnya disita.
Di antaranya adalah handphone, akun Instagram, SIM card, dan beberapa barang bukti lainnya.
Menurut kami ya, tentu proses-proses seperti ini tidak perlu dilanjutkan.
Bagian dari proses yang kemudian bisa dijelaskan, bisa diterangkan ya.
Bukan dijawab dengan proses hukum.
Oleh karenanya kita perlu untuk melakukan pendewasaan demokrasi.
Agar proses deliberasi demokrasi di negeri kita ini tetap terjaga.